Yang terhormat Panglima TNI beserta rombongan dengan penuh rasa menunjukkan sebagian dari kemampuan kami.
Terimalah persembahan dari kami, prajurit-prajurit terbaik Divisi Infanteri 1 Kostrad.
Dalam peragaan demonstrasi tidak memandang pangkat, baik perwira, bintara maupun tamtama.
Oleh karena setiap prajurit Divisi Infanteri 1 Kostrad harus jago dalam bela diri.
Dengan tujuan untuk menyiapkan dirinya menjadi prajurit yang bermental baja.
Prajurit petarung yang berdisiplin tinggi dan pantang menyerah.
Saat ini kita saksikan bersama pisau yang merupakan aplikasi dari tujuh gerakan dasar dalam bela diri Yongmudo.
Sementara double kick menampilkan Kibon Sasu. Ini adalah teknik tangkisan dan pukulan.
Dengan menggunakan jabatan. Mereka adalah prajurit-prajurit muda.
Yang baru selesai dilatih dalam latihan.
Anda Bekasi sebagai prajurit pesta. Selanjutnya kita saksikan bersama demonstrasi cara menangkap dan memindahkan ular berbisa.
Yang kemudian dipotong menggunakan gigi. Demonstrasi ini diperagakan.
Sikap seperti ini sangat penting bagi prajurit.
Di mana dalam kondisi yang siap.